Ini momen Idul Fitri pertama bagi Kholifatul Nur tanpa kehadiran Jovan Farelino, buah hati.
Satu-satunya. Jovan, satu dari 135 nyawa yang direnggut dalam tragedi Kanjuruhan.
Di saat semua orang bersilaturahmi, di hari yang fitri, Iva, begitu ia disapa, memilih menutup diri.
Ia tak sanggup bertemu banyak orang. Ia tak kuasa menjawab setiap pertanyaan tentang nasib.
Pilu anaknya. Iva menghabiskan waktu di makam sang anak. Sholat itu saya sampai nggak sholat, Mas. Saya
Nggak mau di masjid itu tanya-tanya orang. Habis selesai orang-orang sholat, saya lari ke makam.
Habis ke makam, buka pintu sebentar nggak sanggup. Akhirnya saya.
Ke makamnya kakak saya yang di Gadang itu lama, memang sengaja saya seperti itu. Saya baru buka pintu itu.
Habis maghrib dengan mata saya bengkak, saya nggak sanggup ditanya orang. Gitu. Keluarga tahu betul apa.
Yang dirasakan Iva. Nuri Hidayat, kakak Iva, berusaha mendampingi sang adik. Membesarkan.
Semangatnya. Jadi ya udah ke sini cerita-cerita gitu-gitu, terus membesarkan.
Sama kalau ada kegiatan yang berhubungan dengan kumpulan keluarga Kanjuruhan gitu, saya selalu
Menyertai. Iva hanya bisa mengenang momen indah bersama Jovan dengan hati getir. Iva mengingat.
Saat-saat malam takbiran, ia menghabiskan waktu berdua di rumah bersama Jovan.
Satu momen hangat yang menjadi lengkapnya di.
Dia sebagai seorang ibu adalah ketika Jovan meminta dibuatkan masakan kesukaannya di hari raya Idul Fitri.
Mesti Lebaran ini kan mesti dia itu minta masak ini nih, minta masak ini nih. Sekarang saya udah nggak ada.
Yang minta masakin lagi gitu. Biasanya minta masakin apa? Tergantung Mas, kadang sambal goreng ati ampela itu senengannya dia.
Sekarang aku nggak ada yang mintain seperti itu lagi, itu ya sedih.
Ingatan tentang momen indah itu kini berganti wangi bunga setaman yang setiap saat ia bawa ke.
Makam Jovan. Iva berharap terus diberi kesehatan untuk tetap kuat berjuang mencari keadilan atas.
Kematian sang anak. Jovan tewas tepat di usia 15 tahun. Hari-hari Iva tak lagi sama. Iva meyakini.
Anaknya tewas karena gas air mata yang ditembakkan polisi ke tribun penonton Stadion Kanjuruhan.